Gak sih lo santai aja gitu lo bawa motornya.
Lo tuh kenapa sih aneh banget?
Udah gue selamatin dari temen temennya Sila biar gak dibully, malah marah-marah sama gue.
Gak jelas lah gue marah-marah.
Gue kan diserang sama mereka gara-gara.
lo gak nyadar
Kalau nggak mikir geng serigala.
Lo udah gue habisin di sini, Mon.
Tapi lo selamat.
Karena gue masih butuh lo buat masuk dan nguasain geng serigala.
ternyata gue udah berhasil
gue udah berhasil
gue udah berhasil
Bye.
gue udah berhasil
Bener juga ternyata nasi gorengnya di sini enak.
Rasanya nggak kalah sama nasi goreng di resto.
Ingat, jatahnya cuma satu porsi.
Kalau lebih, bayar sendiri.
Lu punya penyakit bawaan.
Kesian gue ngeliatnya.
Lo cuma.
Mau denger gue ngomong kedua kali kan?
Makasih ya udah beliin gue minuman.
Orang tuh minuman bekas gua kok.
Kok gue disembur?
Maaf banget ya.
Gue kira itu minuman buat gue.
Makanya jangan kegeeran.
Bahasa.
Yang masih basah tuh di sini.
Bukan di sini doang.
Gara-gara lo juga sih.
Ya usaha gitu ambil tisu kayak atau apa.
Gak nyangka deh gue bisa ketemu sama cewek Muna.
Yang ketangkep basah lagi mepetin Boy.
Sekarang malah ketahuan berduaan kayak orang lagi dating di taman.
Yang namanya real pelakor ya kayak gini.
Nggak akan ada rasa bersalahnya kalau lagi ngedeketin cowok orang.
Kalian berdua jaga ya mulut kalian.
Mau ngelak lagi?
Udah salah nggak mau ngaku lagi.
Gak tau diri banget sih lo jadi cewek.
Kok jadi galakan lo sih?
Eh, kalian berdua.
Jangan pernah berpikiran kalau gue sama cewek aneh ini lagi pacaran di sini.
Jujur gue pun terpaksa ada di sini sama dia.
Karena kita ada kepentingan.
Aduh Boy, lo tuh jangan mau kemakan omongan rayu dia deh.
Jujur sama gue.
Siapa yang nyuruh kalian berdua ke sini?
Mana yang benar?
Kalau mau belok.
Apaan sih? Kenapa jadi gue?
Mana sih, kok lama banget?
Mana panas lagi.
Kan padahal kita yang pengen ngerjain Reva.
Malah kita yang diketawain.
Aduh, lo berdua gagal.
Kalian kan berdua terus cuma ngerjain satu cewek doang.
Hoki banget tuh cewek dibelain mulu sama si Boy.
Mana tadi kita pakai acara jatuh segala lagi.
Malu banget tau gak gue diliatin orang banyak.
Iya, terus tadi juga Boy tuh ngebelain Reva.
Katanya mereka berdua tuh gak ada apa-apa di situ.
Cuma karena ada agenda penting katanya, Boy.
Mereka berdua tuh pasti cuma alasan doang.
Karena kelihatan berdua itu mereka mau dating sih.
Kenapa ngeselin banget sih?
Itu cewek kenapa sih gak bisa ngejauhin Boy?
Udah jelas-jelas Boy punya gue.
Udah tau ah.
Gue mau balik.
Kalian cari taksi yang lain ya.
Gue mau balik sendiri.
Ih, Rin, jadi kita ditinggal dong.
Kok kayak gini sih?
Dibantuin, masa gue ditinggalin.
Ini semua gara-gara lo tau gak?
Tapi kan tadi Tata cuma jujur, Olin.
Jujur sih tau waktu juga dong.
Terus udah gitu Sila nggak bilang apa-apa lagi.
Thank you enggak.
Kan harusnya kita ditraktir makan.
Aduh, otak lu tuh makanan doang tau gak sih, Tak?
Makanya jangan salah jawab tadi.
Udah, gue mau balik.
Lo tuh kenapa sih aneh banget?
Udah gue selamatin dari temen temennya Sila biar gak dibully, malah marah marah sama gue.
Gak jelas lah gue marah-marah.
Gue kan diserang sama mereka gara-gara lo.
Lo gak nyadar? Lagian kalau bukan lo yang
Gue juga gak bakal harus berurusan dengan lo kayak gini.
Mana gue sial mulu bawaannya ketemu sama lo.
Lu tuh emang kurang ajar ya.
Bener-bener gak tahu terima kasih.
Bener-bener kalau ngomong tuh ngasal.

Lo kenapa?
Lu tuh hobi banget marah-marah ya.
Siapa suruh parkir mobilnya di sana?
Tinggal jalan gampang.
Lo tuh sengaja ya pengen ngerjain gue apa gimana sih?
Kenapa sih jadi cewek manja banget, jalan kaki sedikit aja untuk kesehatan kok.
Eh, yang ada lo tuh sengaja mau ngerjain gue.
Jauh banget dari mobil gue.
udah nih gak mau bilang makasih
Ada ya makhluk nyebelin banget kayak gitu.
Mana jauh banget lagi dari mobil.
Ah, ngerjain aja deh.
Pakai acara jauh segala.
Bos Dea yang ngasih.
Ini duit ngejalanin misi kemarin.
Gue takut Mondi nanti marah lagi sama kita.
Tenang aja, sob.
Deyan kasihnya cuma-cuma kok.
Lagi pengen bagi-bagi lo aja.
Gak mau nih.
Ya udah, kalau nggak mau buat gue aja.
Yaudah, gue ambil.
Si Deyan baik banget ya.
Hobinya kasih kita duit terus.
Ternyata si Dean lebih baik daripada Bos Mondi.
Lo gak usah banding-bandingin dia sama.
Udah. Santai.
Mendingan duit ini kita pakai makan-makan.
Gue harus kasih tau Mondi dulu.
Kita harus makan bareng sama dia.
Sekalian harus gue kasih tahu soal duit ini.
Kalau enggak, nanti dia bisa marah lagi sama kita.
Udah gak usah.
Lo tau sendiri kan?
Bos Mondi masih marah banget sama si Dean.
Kok dari Dean?
Gue setuju banget.
Masalah ini Mondi gak boleh tahu.
Kayaknya Deyan bakal seneng nih.
Kau tahu gue udah bikin anak-anak gak suka sama Mondi.
Kalau dia yang bener-bener bisa gabung di sini.
Pasti gue bakal dapet duit lebih banyak lagi.
Boy, dia kuat banget, Boy.
Makanya muka kita berdua bengep begini.
eh itu dia jiralan untuk nanti